Tenanglah, kami ke sini bukan untuk berperang.
Lalu apa? Pencuri atau penyusup?
Tenanglah, kami hanya ingin bertemu dengan sang penguasa laut.
Kami datang dengan damai.
Penuh dusta kau iblis.
Tidak akan kubiarkan kau menginjakan kaki di Keraton Segoro Kidul.
Kami mohon dengar dulu penjelasan kami.
Ya, ini aku, kekasihmu.
Untung saja kamu selamat.
Apa kamu datang ke sini untuk menyerahkan kekuasaanku kembali?
Apa denganmu, Tapak Lamata?
Justru kamu yang kenapa?
Di mana dirimu saat aku sendirian tak berdaya?
Terkurung di dalam Kawah Giripati.
Bahkan tidak sekalipun kamu berusaha untuk membebaskanku.
Bahkan tidak sepatah kata pun keluar dari mulutmu.
Saat para penguasa itu memutuskan untuk menghukumku.
Untuk Panguwasa Segoro.
Harus ditahan di keraton.
Karena saya tidak percaya sama dia.
Dan dia juga masih sangat berbahaya.
Panguwasa Sagoro ditahan di Gunung Giripati.
Sampai waktu yang belum ditentukan.
Kenapa aku tidak diberi kesempatan?
Apa bedanya aku sama dia?
Apa bedanya aku sama yang lain?
Maafkan aku, Tapak Lamata.
Aku tidak bermaksud.
Karena pada saat itu.
Aku tidak bisa berbuat apa-apa lagi.
Seharusnya kamu mengerti itu.
Sudah cukup aku berkorban untuk.
Sekarang yang berkorban untukku.
Kau yang harus mengabdi untukku.
Adalah penguasa sah.
Sekarang kau kumpulkan semua penghuni di sini.
Dan mengucapkan sumpah setia padaku.
Tidak pernah lari dariku.
Dan selalu menjadi kekasihku selamanya.
Jangan bicara seenaknya.
Jangan seenaknya bicara di sini.
Tidak ada seorang pun yang bisa menggantikan Ratu Kanjengku.
Apa hakmu bicara seperti itu?
Tidak ada seorang pun yang bisa mengatur Kanjeng Ratuku.
Kau akan berhadapan denganku.
Aku merasakan ada aura yang sangat kuat.
Aura yang setara dengan para penguasa.
Seperti yang kurasakan saat aku hendak bertemu dengan iblis Tompomukul.
Tetapi tidak ada hawa pembunuh dalam dirinya. Ia datang.
Tidak ada seorang pun yang bisa.
Sebagai penguasa Sentro.
Mayat. Tenang, Waskolo. Cukup. Apa hakmu bicara seperti
Tidak ada seorang pun yang bisa.
Jika kau lakukan itu.
Kau akan berhadapan denganku.
Berlebihan sekali kau membela Gendeng Permoni.
Kau tidak melihat mahkota yang berada di kepalaku?
Hentikan Tapak Lamatan.
Wajar saja Senopatiku membelaku.
Karena dia sudah berjanji untuk mengabdi kepadaku.
Kenapa kamu menjadi seperti ini?
Baiklah, Tapak Lamata.
Aku akan mengabdi kepadamu, sang penguasa hutan.
Sang penguasa Sentro Gondomai.
Kanjeng Ratu.
Sekarang kecuplah tanganku.
Kami ke sini bukan untuk berperang.
Lalu apa? Pencuri atau penyusup?
Kami hanya ingin bertemu dengan sang penguasa laut.
Kami datang dengan damai.
Penuh dusta kau iblis.
Tidak akan kubiarkan kau menginjakan kaki di Keraton Segoro Kidul.
Dengar dulu penjelasan kami.
Kami tidak mau berperang.
Ada apa Kanjeng Ratu manggil hamba?
Aku merasakan ada penyusup tapak musti.
Sendiko dawuh, Kanjeng Ratu.
Apa saya perlu menyusul tapak musti Kanjeng Ratu?
Tidak perlu, Cundomani.
Tubuhmu belum pulih seutuhnya.
Ada aura yang sangat kuat.
Aura yang setara dengan para penguasa.
Seperti yang kurasakan saat aku hendak bertemu dengan iblis Tompomukul.
Tetapi tidak ada hawa pembunuh dalam dirinya.
Ia datang bukan untuk berperang.
Sekarang kamu pergi ke Keraton Giripati.
Katakan pada Kanda Prabu Giripati.
Tentang keadaan Setro Gondomayit saat ini.
Baik, Kanjeng Ratu.
Maafkan atas kecerobohan saya.
Jangan diulangi lagi, Waskolo.
Seharusnya kamu sadar akan kemampuanmu itu.
Terlebih lagi, dia memiliki pusaka papat bangsa.
Tapi Kanjeng Ratu.
Apa perlunya kita laporkan semua ini pada Prabu Giripati?
Apa dia akan menolong kita?
Tapi setidaknya dia akan datang untuk menghantam penguasa Segoro itu.
Sebenarnya apa yang telah terjadi dengan manusia dan iblis itu?
Kenapa pusaka itu bisa berada di tangan Tapak Lamatan?
Penguasa segoro itu.